Ani, udah lama ya?
Maaf, Mas Pur udah sekuat tenaga berjuang buat jemput kamu.
Ih, apaan sih? Baru nyampe kok.
Tadinya pas mau berangkat sakit.
Tapi pas udah ketemu kamu, udah sembuh kok.
Aduh, aduh.
Ih, apaan sih?
Bunga, tumben kamu sudah pulang.
Iya, Pak, sekolah dapat ancaman bom.
Terus apa yang sekolah kamu lakukan?
Masa cuma itu? Menurut prosedur keselamatan dari buku yang Bapak baca,
Ibu bikin apa?
Bingung. Ibu mau bikin apaan sih?
Ibu masak ini aja nih, bibimbap sama bulgogi.
Sama grogi. Itu kue apa?
Bapak gak asik ah.
Itu makanan Korea, Pak.
Nah, ini aja. Ibu bikin klepon. Gampang kan?
Berarti sepakat ya, ibu bikin telepon.
Bu, kata sepakat itu tidak bisa digunakan dalam kondisi seperti ini.
Ketika ibu hanya menggunakan.
Im, emangnya lo masih mau jadi RW?
Lah lo bukan nyari suara, malah ribut ngejar-ngejar saya main mulu.
Siapa itu namanya?
Nah, itu yang maksud gua.
Ya bang, itu kan selingan doang.
Kalau kagak mah keliwatan.
Mas Pur lagi nyantai kok.
Mas Pur langsung meluncur ke tempat kamu.
Mas Pur jemputnya di gang rumah kamu aja ya.
Mas Pur takut sama Enyak.
Sekotak saya masih kuat.
Udah kagak sakit lagi.
Lu mesti tetap diperiksa.
Kalau mau, besok gua anterin.
Udah lama ya?
Mas Pur udah sekuat tenaga.
Berjuang buat jemput kamu.
Baru nyampe kok.
Tadinya pas mau berangkat.
Tapi pas udah ketemu kamu.
Udah sembuh kok.
Ih, apaan sih?
Kasih.
kok nasi duduknya masih ada
Có.
Kopi, Jak.
Pok, nasi uduknya masih ada? Masih, tapi telurnya habis, Jak. Tinggal orek doang sama bihun.
Udah deh, Pok, kagak apa-apa.
Aku dengar-dengar.
Untuk mengurus perceraian dengan istrinya.
Bang Patar denger dari siapa?
Dari Bu Nurmala.
Lah Bu Nurmala denger dari siapa?
Mana aku tahu benar dan tidaknya masalah itu.
Cuman nggak tahu ngurusin apaan.
Berarti mengurus perceraian.
Untuk menjaga perasaan perempuan.
Sangatlah sulit ya.
Sulit sekali.
Ini tanda-tanda.
Pernikahannya tidak beres.
Giginya beneran gak sakit?
gigi nya beneran gak sakit
Ih.
Ih, beneran sakit ya?
Ke dokter aja.
Nggak.
Kau ada masalah apa dengan si Tati, istri kau?
Ceritalah sama aku. Siapa tahu aku bisa bantu.
Ah, bantuan Bang Patar kagak ikhlas. Suka minta dilebihin.
Allah, Mak. Aku sangat ikhlas, Jak.
Kalau ada lebihnya itu lumrah itu.
Eh, Jack, emang lu lagi ada masalah sama si Tati?
Iya, Pok, sedikit.
Soal apa, Jak? Uang.
Udah, ojak males nyeritainnya.
Udah, balik dulu ke pangkalan.
Masalah apa tuh?
Ih, apaan sih?
Apa yang dilakukan ketika orang sakit gigi?
Pasang muka jelek sambil marah-marah!
Makanya sikat gigi itu sehari sekali.
Lu mas minggu sekali sih.